Sidang kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat memasuki agenda pemeriksaan saksi.
Pada sidang terdakwa Barada Richard Eliezer.
Yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Ada 12 saksi dari pihak keluarga Brigadir Yosua yang dihadirkan.
Mulai dari orang tua, adik, kekasih hingga kuasa hukum Brigadir Yosua.
Lantas apakah keterangan para saksi dapat meringankan hukuman Barada Eliezer?
Mengingat ia adalah justice collaborator.
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung.
Melalui sambungan Zoom dengan kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua,
Martin Lukas Simanjuntak.
Selamat sore, Bang Martin.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Dan mantan Hakim Agung sekaligus pakar hukum pidana Profesor Gayus Lumbun.
Ya, selamat sore. Selamat sore.
Oke, saya mau ke Bang Martin terlebih dahulu.
Bang Martin, sidang kasus pembunuhan Brigadir Yosua dengan terdakwa Baradae.
Ini agenda pemeriksaan saksi dan majelis hakim memutuskan.
Tidak boleh siaran langsung dan tanpa audio.
Tanggapan pihak keluarga Brigadir Yosua.
Dengan keputusan majelis hakim ini apa?
Apakah Anda masih percaya akan berjalan fair trial ini?
Ya, terima kasih Mbak Rifana.
Jadi kan prinsipnya memang ketika dalam peradilan pidana ya.
Ataupun calon saksi itu tidak boleh melihat.
Keterangan saksi yang sedang bersaksi di persidangan.
Nah, mengenai pendapat keluarga sendiri.
Kami masih melihat secara positif.
Kami masih melihat secara positif.
Karena memang asasnya seperti itu.
Karena nantinya kalau kesaksian ini.
Dilihat oleh terdakwa lain ya.
Yang dalam hal ini ingin mencari-cari celah.
Untuk meringankan ataupun bebas dari.
tuntutan ataupun dakwaan jaksa.
Ya bisa saja ini nanti menjadi senjata mereka.
Nah, namun ya mengenai alasan mutlaknya seperti apa.
majelis hakim dan juga jaksa penuntut umum.
Nanti mungkin bisa langsung dikonfirmasi kepada.
Pihak-pihak terkait gitu ya, Mbak Rifana.
Jadi menurut tim kuasa hukum.
Ini masih logis begitu ya?
Masih bisa diterima.
Dan masih berharap bahwa persidangan akan berlangsung fair.
Meskipun agenda pemeriksaan saksi tidak boleh.
Disiarkan ke publik begitu ya, Bang Martin ya?
Oke, saya mau ke Prof.
Bisa temukan hal-hal yang lain.
Dan bukti-bukti yang lain yang nantinya mungkin.
Sama.
Kalau pertanyaan sama.
Artinya apakah ini akan mempengaruhi.
Terjadi sesuatu yang ditutupi.
Karena tidak boleh diliput secara terbuka.
Maka saya mengatakan.
Bahwa ini langkah yang tepat.
Untuk tidak menyiarkan langsung.
Karena kedudukan yang diperiksa ini.
Saksi yang berstatus.
Akan mempengaruhi justru saksi yang lain. Begitu. Oke.
Jadi ini untuk menjaga.
Dan juga netralitas para saksi.
Supaya tidak terpengaruh.
Dengan keterangan saksi lainnya.
Di situ akan mengungkapkan seluas-luasnya.
Sehingga dikhawatirkan nanti saksi yang lain.
Akan menjadi konflik kepentingan.
Atau menjadi terpengaruh.
Jadi ini langkah majelis yang tepat.
Menurut saya toh disaksikan oleh semua pengunjung.
Secara sidang terbuka.
Hanya tidak disiarkan langsung.
Kepada masyarakat yang bisa nanti.
Terpengaruh atau bisa.
Menyalah-nyalahkan bahwa saksi ini.
Juga bisa mendukung.
Karena kejujuran saksi ini memang perlu dihindari.
Untuk sementara waktu ini.
Tetapi terbuka, sudah terbuka sekali.
Oke, saya mau masuk ke dalam.
Materi persidangan ya.
Meskipun tidak disiarkan langsung, tapi kan kami mendapatkan.
Materi-materi keterangan saksi.
Karena memang wartawan diperbolehkan.
Untuk meliput. Ada yang menarik.
Dari keterangan partner Anda.
Ini tadi kan saksi pertama adalah pengacara.
Kamarudin Simanjuntak.
Kesaksiannya tadi sebetulnya.
Pak Kamarudin menyampaikan.
Fakta yang menarik soal.
Ada penembak ketiga, yakni
Putri Candrawati yang diduga menembak.
Almarhum Brigadir Yosua.
Kenapa ini baru diungkap sekarang fakta ini?
Di persidangan Bang Martin oleh Anda.
Dan juga tim kuasa hukum lainnya?
Ya, terima kasih Mbak Rifana.
Jadi begini, informasi.
Mengenai penembak ketiga ini sebenarnya.
Bukan informasi baru ya.
Dan ini pun sudah pernah disampaikan juga.
Oleh salah satu lembaga negara ya.
Nah, namun dia tidak spesifik.
PC lah yang menembak, namun diduga keras.
PC ikut menembak.
Adapun informasi yang disampaikan oleh rekan.
Juga abang saya ini, Kamaruddin Simanjuntak.
Itu adalah bersumber dari informasi.
Ya, ataupun orang-orang.
Anonymous yang mengetahui fakta.
Peristiwa tapi tidak bersedia.
Untuk diberitahu ya.
Siapa yang memberikan informasi ini?
Nah, ini kita harus hargai.
Intinya adalah bagaimana.
Dalam perkara ini.
Setiap informasi yang kami terima.
Kami sampaikan kepada rekan-rekan.
Penegak hukum yang lain. Kami sampaikan.
Di depan persidangan.
Mengenai nanti dijadikan pertimbangan.
Atau dijadikan alat bukti atau tidak.
Kami serahkan pada.
Persidangan yang berjalan nanti.
Oke, Bang Martin, kalau memang sumbernya ini
Tidak bisa diungkap, kenapa kemudian?
Informasi soal Putri Candrawati.
Diduga menembak Brigadir Yosua ini.
Disampaikan ke persidangan.
Apa sebetulnya tujuannya, motifnya?
Menyampaikan ini apa? Kalau sumbernya
Tidak bisa diungkap kan, tidak bisa.
Diklarifikasi, tidak bisa ditelusuri oleh.
Majelis Hakim, Bang Martin?
Memang selama tidak ada.
Larangan kita sah-sah saja ya Mbak ya.
Dalam menguji suatu.
Peradilan ya, kan ranahnya adalah.
Di persidangan. Justru akan lucu.
Kalau kami teriaknya itu.
Di luar persidangan. Nah, mengenai nanti.
Sumber ini bisa.
Dijadikan satu rangkaian.
Oleh keterangan keterangan yang lain.
Dan alat bukti yang lain ya nanti biarlah.
Jaksa penuntut umum dan juga majelis hakim.
Ataupun keterangan terdakwa.
Nah, namun kami meminta.
Bahwa tetap harus.
Dihargai juga privacy dan komitmen.
Orang orang yang sudah membantu kasus ini.
Ya, apalagi yang sifatnya itu adalah.
Orang-orang yang tidak mau.
Ini siapa, mereka bekerja di mana.
Bagaimana mereka mendapatkan kabar itu?
Intinya begitu, Mbak Rifana.
Oke, saya mau ke Prof Gayus. Prof Gayus.
Ini menarik bahwa tadi majelis hakim.
Pada saat kesaksian dari pengacara.
Keluarga Brigadir Yosua.
Kamarudin Simanjuntak yang menyatakan.
Bahwa ada dugaan penembak ketiga.
Dan juga Ferdy Sambo adalah Putri Candrawati.
Menggunakan pistol buatan Jerman.
Keterangan ini kemudian.
Tidak ditindaklanjuti oleh majelis hakim.
Karena majelis hakim menilai ini sumbernya.
Tidak jelas, tidak diungkap oleh.
Kamarudin Simanjuntak sebagai mantan hakim.
Apakah memang sumber informasi
Yang keluar dari.
Mulut saksi dari.
Keterangan saksi itu bisa.
Tidak ditindaklanjuti oleh majelis hakim kalau sumbernya
Tidak jelas, Prof Gayus?
Yang pertama, saya harus
Mengemukakan saksi itu ada.
Tiga saksi memberatkan.
Saksi yang meringankan.
Dan saksi mahkota. Kemudian.
Di tahun 2010 MK.
Itu memperluas kedudukan saksi.
Yang sering disebut sebagai
Saksi alibi ini ada saksi yang
Hal-hal yang berkaitan.
Dari apa yang
Relevan dengan kejadian ini atau.
Perkara ini. Nah, tetapi.
Yang bersangkutan yang tidak melihat.
Sendiri, tidak mengalami sendiri.
Tetapi terkait dengan perkara ini.
Saksi alibi ini juga tentu.
Mempunyai kejelasan seharusnya.
Jadi saya memahami kalau.
Hakim tidak mempertimbangkan karena.
Tidak mau terbuka. Ini harus terbuka.
Jadi saya ulangi tadi.
Ada empat jenis saksi, yang terakhir.
Tahun 2010 melalui putusan.
MK itu memperluas.
Kedudukan saksi tidak usah.
Yang tahu sendiri, mendengar atau mengalami.
Sendiri, tetapi mempunyai.
Saksi itu. Oke.
Biasanya saksi meringankan biasanya.
Oke, ini saksi alibi berarti.
Ya, saksi alibi. Oke, tapi saksi alibi.
Juga harus jelas keterangannya.
Saya mau tanya ke Pak Martin Lukas. Pak Martin Lukas.
Ini saksi alibi berarti partner Anda.
Bang Kamarudin Simanjuntak ini menjadi saksi alibi.
Di persidangan, tapi relevansinya harus.
Jelas. Jadi kami kembali mempertanyakan.
Kalau memang relevansinya tidak jelas.
Tidak bisa diungkap motifnya menyampaikan.
Soal dugaan Putri Candrawati sebagai penembak.
Ketiga, ini apa? Apakah ingin
Mengaburkan fakta, apakah ingin
Mengarahkan bahwa Putri Candrawati.
Juga ikut menembak atau seperti apa?
Kalau kita bilang kita mau mengaburkan.
Narasinya tidak begitu ya. Tadi seperti saya bilang.
Menguji perkara itu di.
Peradilan pidana di pengadilan.
Saya contohkan seperti ini.
Rekan saya mengatakan bahwa.
Penembak ketiga dan diduga keras Putri Candrawati.
Nah, ini nanti.
Disesuaikan saja. Ada temuan.
Tiga jenis selongsong yang berbeda.
Nah, kalau kita.
Ini ada kaitan.
Nah, adapun sumber informasi.
Intelijen yang disampaikan tadi itu bukan.
Mengaburkan peristiwa justru untuk.
Akhir persidangan tadi, sebentar.
Jangan dipotong. Di bagian akhir.
Persidangan tadi ketika majelis hakim.
Menanyakan kepada Richard Eliezer.
Richard Eliezer tidak membantah dan.
Membenarkan kesaksian dari rekan saya.
Jadi bukan untuk mengaburkan peristiwa.
Tidak membantah. Oke, artinya.
Ini kan sebetulnya keterangan ini.
Sudah pernah disampaikan sebelumnya, tapi.
Menurut Anda dan tim kuasa hukum lain tidak.
Ditindaklanjuti oleh penyidik, begitu?
Informasi soal penembak ketiga yakni
Putri Candrawati menggunakan.
Senjata yang berbeda dan ditemukan.
Tiga selongsong peluru yang berbeda.
Ini tidak ditindaklanjuti oleh penyidik?
Makanya disampaikan ke persidangan. Anda ingin mengatakan
Iya, ya, seperti itu betul.
Oke, tapi ini kan.
Banyak bukti-bukti kami.
Ya, yang di awal khususnya.
Yang dilegalisasi itu tidak diterima oleh.
Penyidik dengan alasan yang tidak jelas.
Banyak juga barang barang bukti yang tidak diterima.
Nah, tadi pada saat persidangan.
Kami serahkan semua itu.
Ya. Ya inilah fair trial gitu ya.
Hasil uji balistik apakah menunjukkan ada penembak ketiga?
Itu bukan kewenangan kami, Mbak Rifana.
Andaikan kami punya kewenangan itu.
Kami akan lakukan. Sayangnya kami tidak.
Diberikan kewenangan ya.
Oke, baik. Kita akan jeda terlebih dahulu.
Saya akan masuk nanti lebih dalam ke dalam.
Jangan ke mana-mana, Bapak-bapak, tetap bersama kami di CNN Indonesian Newsroom. Anda masih bersama kami.
Di CNN Indonesia Newsroom dan kita akan lanjutkan.
Bahwa Barada Richard Eliezer tiba-tiba kemudian bersimpuh sungkem kepada orang tua Yosua Hutabarat. Ini membuat luluh Anda dan juga keluarga terutama kepada Barada Richard Eliezer? Terima kasih. Jadi gini, Barada Eliezer ini ya, dalam pengamatan kami ya,
Sejak dari awal memang.
Walaupun di awal dia ini mengikuti skenario Verdi.
Sambo dan Putri, namun kita juga tidak boleh lupa ya.
Bahwa salah satu yang membuka tabir peristiwa ini adalah beliau ya.
Dan beliau ini sudah berkali-kali minta maaf.
Dan sekaranglah, hari inilah tanggal.
Pokoknya intinya hari inilah pada saat persidangan ini.
Dia punya kesempatan untuk bertemu dan bertatap langsung.
Dengan keluarga korban.
Mengenai luluh atau tidak, itu yang merasakan keluarga korban ya.
Namun saya pribadi jika ditanyakan.
Saya sudah merasakan ya penderitaan dia.
Semenjak sebelum persidangan ini dilakukan.
Bagaimana seorang berpangkat rendah itu.
Mau dikambing hitamkan oleh orang-orang yang memegang kekuasaan dan jabatan.
Ini orang-orang ini jahat sekali, Mbak Rifana.
Apalagi perubahan keterangan terakhir dari para penasihat hukum.
Dan juga terdakwa ini ya yang mengatakan.
Hajar bukan tembak gitu ya.
Ini menurut saya sangat sangat jahat sekali.
Nah, tapi oke lah.
At least Richard ya sudah berjiwa besar.
Dia mau mengakui kesalahannya, dia mau meminta maaf.
Dan dia sedang bertanggung jawab.
Apa pertanggungjawaban dia dengan menjadi justice kolaborator?
Kita harus dukung ya.
Oke, Prof Gayus, dengan tadi kita lihat bahwa.
Barada Richard Eliezer sebelum sidang dimulai bersimpuh sungkem.
Ke orang tuanya Brigadir Yosua. Anda melihat bahwa
Di satu sisi ini adalah bentuk permintaan maaf yang tulus.
Tapi di sisi lain ini adalah strategi meraih simpati majelis hakim dan juga keluarga.
Ya, tapi saya tidak mau berburuk pikir ya bahwa ini atau apa pun bentuknya.
Tetapi ini suatu etikat baik yang ditunjukkan oleh seorang terdakwa.
Nah, saya ingin mencoba membuat konstruksi perkara ini.
Yang saya harus awali dari.
Analisis perbuatan dan analisis yuridisnya.
Untuk menempatkan apakah sungkem itu diartikan sebagai bentuk.
Perlu maaf yang tulus ya.
Karena saya harus mengatakan.
Dan perkara itu, perkara yang ini kita bahas ini.
Mastermind atau dalang itu tentu FS.
Itu sudah kita sepakati tentunya, FS itulah dalang dari kejadian ini.
Yaitu dakwaannya 340 dengan ancaman hukuman mati.
Berat, ada seumur hidup dan 20 tahun.
Kemudian apa kaitan dengan Baradae yang diperiksa hari ini?
Baradae ini di bawah perintah.
Sehingga dia melakukan sebuah diminta atau disuruh untuk melakukan.
Dalam posisi pelaku.
Pelaku yang mengambil tindakan.
Pelaku yang mengikuti perintah ya.
Tetapi saya harus mengatakan bahwa ini adalah pelaku yang langsung.
Menjadikan perkara ini ada.
Ya, kalau Barada E ini tidak mau atau menolak seperti RR.
Maka tidak ada perkara ini.
Jadi bagaimanapun membahas sebuah analisis perbuatan.
Maka barang ini adalah disebut sebagai pelaku.
Sebagai orang yang melakukan atas dasar perintah.
Tidak bisa dihilangkan fakta bahwa yang melakukan ataupun.

Itu adalah satu fakta yang memang tidak bisa dihilangkan.
Bahwa memang kemudian dia menjadi justice collaborator.
Untuk membuka tabir dan juga mengurangi hukuman.
Berharap mendapatkan pengurangan hukuman.
Itu adalah fakta yang lainnya, begitu ya Prof Gayus ya?
Itu manfaat dari seorang yang memutuskan.
Dengan penghormatan, bahasa tentu itu kehormatan.
Kalau itu dilakukan dengan baik.
Kalau itu dilakukan dengan lengkap.
Mau menceritakan semua sehingga masalah ini terungkap.
Dengan yang sebenarnya seperti apa.
Bahkan tadi saya dengar ada yang ikut menembak.
Disinyalir menjadi istri terdakwa.
Ini semua akan diterima saksi ini kalau kita perhatikan pasal 185.
Semua kesaksian di luar pengadilan maupun dalam pengadilan itu dinilai oleh hakim.
Masing-masing harus diiringi dengan alat bukti yang lain.
Tidak berdiri sendiri.
Yang namanya kesaksian itu harus di.
Disertai, diiringi dengan alat bukti yang sah yang lain.
Nanti kita lihat apa bukti yang sah itu.
Oke baik, terakhir Bang Martin Lukas.
Apakah dari kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua nanti berharap
Bahwa hakim akan menjatuhkan vonis yang lebih ringan.
Kepada Barada Richard Eliezer?
Ya, terima kasih. Saya sepakat dengan Pak Prof. Gayus bahwa dalam hal ini.
Ada orang yang meninggal, tentu ada pelaku ya.
Nah, dalam hal ini, dalam konteks ini memang Richard Eliezer itu adalah pelaku.
Cuman terkadang itu kadang kita suka ini ya, bertanya-tanya mana yang lebih dulu dibuktikan.
Perbuatannya atau niat?
Ya. Ada azas hukum pidana kan, geen straf zonder schuld ya.
Tidak ada pidana tanpa kesalahan. Nah,
Kesalahan itu salah satunya adalah niat jahat ya.
Nah, makanya nanti apakah ya atau evil mind, apakah pelaku ini yang memang membunuh
Ini memang mempunyai niat jahat atau tidak.
Nanti biarlah Eliezer diberikan kesempatan bersama-sama dengan penasihat hukumnya.
Untuk membela dirinya di persidangan.
Tapi kami secara profesi dan juga mewakili keluarga menghargai niat baik dari beliau.
Yang sudah membuka kasus ini, ya membantu kita membuka kasus ini.
Tentu kami punya pertimbangan tersendiri dan kami juga akan berharap bahwa memang.
Walaupun dia sebagai pelaku, nanti apakah dia memiliki mensrea atau tidak.
Tapi at least dia sudah mengantongi apa namanya sebagai justice collaborator.
Dan juga permintaan maaf dari keluarga. Nah.
Pembuktian tentang mensrea ataupun niat jahat dalam membunuh Brigadir Yosua ini harus bisa.
Kemudian dibantah oleh tim kuasa hukum dari Barada Richard Eliezer.
Karena melakukan ataupun menembak Brigadir Yosua Huta Barat itu merupakan fakta.
Di persidangan yang sudah dilakukan oleh Barada Richard Eliezer.
Kita tunggu nanti bagaimana perkembangan lanjutan dari.
Sidang pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Martin Lukas Simanjuntak, kuasa hukum dari keluarga Brigadir Yosua.
Dan mantan Hakim Agung sekaligus pakar hukum pidana Prof. Gayus Lumbun.
Sehat selalu Prof Gayus dan juga Bang Martin.